Dikenal sebagai kota hujan, Bogor juga menyimpan beragam sajian kuliner yang bisa memanjakan lidah.
Salah satu makanan khas yang dikenal adalah laksa Bogor.
Cukup mudah menemui penjual laksa di Kota Bogor.
Namun, tempat yang saya datangi ini dikenal sudah puluhan tahun berjualan laksa dan merupakan generasi ketiga.
Semangkuk laksa Bogor ini berisi potongan ketupat, oncom, bihun, daun kemangi, dan tauge.
Nah, jadi ini tadi isiannya dituangin kuah beberapa kali, dibuang lagi, diisi lagi.
Ini tujuannya supaya togenya bisa matang dan juga menambah rasa.
Jadi nanti rasa kuahnya menyerap ke dalam ya.
Setelah ini udah, nanti akan dipindahkan ke piring.
Baru ditambahin tahu dan telur, dikasih serundeng di atasnya deh.
Begini aja nih, udah wangi banget aromanya ya.
Harumnya membuat saya nggak sabar untuk mencoba.
Dan biar tambah nikmat, saya disarankan untuk mencampurnya dengan sambal.
Sambal yang dipakai juga unik nih, rasanya asam pedas.
Ini merupakan pencampuran antara sambal dengan cuka.
Nah, ini yang jadi ciri khas dari laksa Bogor adalah ini, oncom merah yang ada di sini.
Jadi oncom merah dicampur dengan kuahnya, ada juga parutan kelapa.
Ini yang bikin kuah dari laksa Bogor nih kental dan juga gurih.
Nah, tambahan kemangi yang banyak juga.
Kalau saya minta tambahan yang segar juga nih, biar mengeluarkan aroma dari kemanginya.
Sekaligus jadi gurihnya dari laksa juga bisa menyatu di sini.
Pertama kali tahun 1955 ini, rasa dari laksa yang ia jual tak pernah berubah. Ini karena
Turun-temurun. Ya, udah generasi ketiga. Ada yang berubah nggak sih dari Nggak ada, cuma ada perubahan itu aja, tambahan telur aja, gitu aja. Itu aja. Iya, resep gitu aja, nggak ada perubahan apa-apa.
Sama seperti kuliner Nusantara lainnya.
Bahan utama yang digunakan suatu masakan pada suatu daerah didominasi.
Dengan apa yang paling banyak dihasilkan di wilayah tersebut.
Tak heran jika oncom merah menjadi bahan utama dari laksa Bogor.
Dikarenakan Bogor merupakan salah satu wilayah penghasil oncom merah.
Rata-rata kuliner kita begitu.
Dan memang bagusnya adalah memang menggali apa ya?
Memakai ingredient yang ada di daerah yang setempat.
Jadi kalau orang pengen makan laksa Bogor.
Sebaiknya kita emang benar-benar datang ke Bogor, datang ke tempatnya.
Oncomnya juga diproduksi di sana gitu ya.
Dan diolah di situ juga ya.
Oncom ini kan salah satu produk apa makanan fermentasi khas Indonesia.
Untuk menikmati laksa Bogor ini, Anda tidak perlu merogoh kocek terlalu dalam.
Cukup siapkan uang Rp20.000.
Saja semangkuk laksa siap Anda rasakan.
Masih dari kawasan Bogor, kita lanjut mencicipi es sekoteng.
Walau hujan sering turun di Bogor,
Tak berarti sulit menemukan sajian berbau es di kota ini.
Eits, tapi bukannya sekoteng itu dikenal sebagai minuman hangat ya?
Jangan bingung, langsung aja kita menuju kawasan Bogor Permai.
Ada es batu, alpukat, air, daging kelapa, pacar.
Mutiara, air gula, serta krim kental manis.
Ternyata es sekoteng yang dimaksud sekilas lebih mirip es campur atau es oyen ya.
Jadi ini es koteng nih, atau bisa dikenal juga sebagai es mutiara.
Di Bandung juga bisa dibilang sebagai es oyen.
Jadi berbeda dengan sekoteng yang menggunakan air jahe dan juga dihidangkan secara hangat.
Ini dihidangkannya dingin.
Dan rasanya manis.
Seger, cocok banget untuk siang-siang lagi panas begini, bisa menghilangkan dahaga.
Cukup membayar Rp17.000 saja, Anda bisa menikmati manis dan segarnya es sekoteng.
Dan saya tetap mau ingetin pemirsa nih, kalau berniat kulineran di luar rumah,
Jangan lupa untuk selalu terapkan protokol kesehatan ya.
Reza Helmi, Julian Asri, Bogor, Jawa Barat.